Maaf, Bapak mau ketemu Ibu Mai juga?
Gitu dah. Katanya sih lagi mandi.
Eh, ada Om Herman.
Iya, Bu Nur.
Bang Harunnya ada?
Saya boleh masukin enggak?
Iya, boleh, Bu Nur.
Mbak Isa habis bertengkar sama Bang Harun.
Jangan-jangan Bang Harun ketemu lagi sama perempuan yang kemarin.
Ya sudah Mbak Isa, lebih baik kita samperin saja mereka.
Labrak langsung, indah usah dikasih ampun.
Mbak Isa sabar ya.
Ya sudah, Mbak Isah.
Indah usah menangis terus.
Kita kan indak jadi.
Ngelabrak Bang Harun sama perempuan itu.
ya sudah mbak isah
Yang terpenting itu sekarang.
Iya, Mbak Surti.
Mbak Surti sudah ada di rumah.
Iya, tunggu sebentar ya.
Sekarang saya lagi di rumahnya Mbak Isah.
Saya pamit dulu ya.
Kasian Mbak Surti sudah nungguin saya.
Belanjaan saya ketinggalan.
Kenapa?
Gua sampai sini aja.
Aja. Nggak sampai.
sejak kondisi terbaik
Kerja.
din lu kagak kerja
Udin kagak enak badannya.
Kagak enak badan.
Pasti lu masuk angin.
Nyak kerokin biar anginnya keluar.
Kagak usahnya.
Kalau lu yang sakit, nyak juga yang repot.
Buka, buka, kau buka.
Mak mau ke mana?
Mama siap-siap dulu ya, mau mandi.
Andi, kan Om Herman mau dateng.
Kalau sakit berarti lo beneran masuk angin.
Ada merah nyangkrokin.
Malu ada.
Kasih tau dah, ada gua.
Tapi emak lagi mandi, Be.
Oh gitu ya.
Nih, gue bawain.
Buat makan siang.
Lu, mak lu sama gua.
Gue jadi doyan makan bareng sama lu sama mak lu.
Ya udah kalau gitu tunggu aja ya, Be.
Tat, tat, tat.
Muka gue udah putihan kan?
Bagian mananya, Mas Pur?
Eh, gimana, udah putihan belum?
Masih hitam seperti biasanya.
Oh ya, Tat, ini sekalian dibawa ke dalam.
Tadi Om mampir ke rumah makan beli ayam goreng tulang lunak kesukaan ibu kamu.
Kenapa kamu sakit punggung ya?
Harus segera diperiksa, takut kenapa-kenapa ya, Tat ya.
Iya om, nanti permisi dulu.
Din, lu kan lagi sakit. Kenapa masih kerja?
Udin udah sehatnya.
Sono masuk lagi. Istirahat.
Mau ke mana, cuy?
Mau ngopi, John, ngantuk.
Es dawet aku aja bisa ngilangin ngantuk juga.
Tunggu dulu, Tis.
Ada apa, Pur?
Muka gue udah kelihatan putih kan?
Masa sih, Pur?
Ah, masih gelap, Pur.
Udah ya, saya mau ngopi dulu.
Juga Ibu Mai keluar kok. Eh.
Tin. Gua kan juga tadi ngasih.
Yaudah, kalau gitu gue pulang dah.
Loh, Babe mau ke mana?
Mau pulang aja.
Lim, jalan dulu. Berapa nih? Lah.
Buru-buru amat, mau ke mana?
Ya elah, kalau gue di sini sampai sore, terus gue pulang kagak bawa duit.
Gorengan dua ya?
Gue mau ke Amerika ketemu Barack Obama.
M.